Pengusaha asal Kediri Soni Sandra yang ditangkap polisi terkait kasus kejahatan seksual terhadap anak.
Akan mendapat vonis Pengadilan Negeri Kediri.
Ya, sidang vonis ini rencananya akan digelar pada hari Kamis 19 Mei 2016.
Pencabulan dilakukan oleh Soni Sandra pada 12 April 2015 di salah satu hotel di Kabupaten Kediri.
Pada 14 Juli 2015, Sony ditangkap di Bandara Juanda, Surabaya saat akan terbang ke Eropa untuk melarikan diri.
Saat itu Lembaga Perlindungan Anak mencatat ada sekitar 17 korban pencabulan oleh tersangka.
Sony sempat bebas sebab masa penahanannya habis dan empat korban yang melapor sudah mencabut laporannya.
Pada 10 November 2015, Sony kembali ditangkap setelah ada tiga korban baru yang melapor.
Pelapor masing-masing AD, AG, AK yang berusia 16 tahun, seluruhnya warga Kediri.
Penangkapan berlangsung saat razia jalan raya di Jalan KDP Slamet, Kota Kediri.
Ia kembali ditangkap tidak lama setelah dia dibebaskan dari kasus yang sama karena berkas belum lengkap.
Terdakwa Soni Sandra tidak hanya menjalani proses hukum di satu pengadilan karena ia dilaporkan di dua wilayah hukum yang berbeda.
Ya, terdakwa kasus kejahatan seksual terhadap anak di Kediri, Soni Sandra, akan menghadapi vonis di dua pengadilan.
Pengadilan Negeri Kota Kediri akan menjatuhkan vonis pada
Sedangkan Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri mengagendakan vonis pada 23 Mei.
Kedua pengadilan menuntut terdakwa dengan hukuman antara 13 dan 14 tahun penjara.
Adapun terdakwa Soni Sandra dikenal sebagai kontraktor dan pengusaha terkemuka di Kediri, Jawa Timur.
Bos PT Triple S tersebut sebelumnya sudah menjalani serangkaian sidang atas kasus kejahatan seksual terhadap anak.
Diduga jumlah korban mencapai 58 anak, namun yang berani melapor hanya 5 orang.
Dua anak melapor ke Polres Kediri Kota.
Sedangkan tiga anak lainnya melapor ke Polres Kabupaten Kediri.
Baik, tuntutan itu bersifat kumulatif.
Jadi di sana untuk pidana badannya terhadap terdakwa Soni Sandra ini dituntut selama 13 tahun pidana penjara badan.
Selanjutnya ada pidana tambahan, yaitu terhadap denda ya.
Sejak ditahan akhir tahun kemarin, kantor pengusaha tersebut tertutup rapat dan jarang terlihat.